Lo bisa denger suara hati gue.
Ya enggak lah.
Kali bisa dengar suara hati lo.
Tante jadi sering ngerepotin kamu.
Gak apa-apa, Tante.
Masih ada yang perlu saya bantu lagi nggak?
Oh, udah gak ada sih Rizky.
Udah selesai semuanya.
Saya juga senang bisa bantu.
Kalau gitu saya langsung permisi ke kampus ya, Tante.
Ke sini lagi kan?
Kasian lo, Putri.
Ya kan kalau di rumah sendiri jadi sepi.
Paling enggak kalau ada kamu, ada yang nemenin dia ngobrol.
Gue takut kalau sering bolak-balik ke sini.
Putri malah jadi terganggu lagi.

Lo bisa denger suara hati gue.
Ya enggak lah.
Ya kali bisa denger suara hati lo.
Kelihatan gak enak, serba salah gitu.
Gue seneng kalau lo mau ke sini lagi.
Yaudah kalau gitu gue cabut ya.
Tante, saya permisi.
Emang kamu abis dengerin suara hatinya dia ngomong apa?
Rizky merasa gak enak, Bu.
Kalau harus bolak-balik ke sini.
Dia takutnya bikin aku sama ibu ngerasa gak nyaman.
Tapi kamu sama sekali gak ngerasa terganggu dong.
Makanya tadi aku bilang gitu sama Rizky.
Kayaknya ibu lebih suka.
Kalau aku deket sama Rizky.
Pak Bos lagi mikirin apa sih?
Pusing banget saya. Gimana nanti jadinya?
Soalnya kan saya tahu persis.
Eh, maaf Pak Bos.
Maksud saya si Putri, Pak Bos.
Kalau sampai Non Mel ketemu sama si Putri.
Bikin saya tambah panik aja.
Saya lagi mikir otak nih gimana caranya.
Kisah cinta Pak Bos ini.
Maju mundur korban perasaan.
Akhirnya ya semua sosmed gue balik juga udah gak ke-hack.
Dan sekarang gue gak ada masalah hidup deh.
Makanya next time jangan too much ya, Mel.
Apalagi sampai nulis caption panjang lebar di Instagram kayak gitu.
Tapi kan giveaway lo udah kesebar juga.
Emangnya lo udah dapet feedback atau belum?
Ya, so far sih belum ya.
Oh ya guys, nanti kalian ujian semester kan?
Gue yakin banget, pasti My Prince ada di kampus.
Jadi kalian jangan jauh-jauh dari gue ya.
Karena gue mau nyari my prince.
Tante Nawang mau makan malam sama anaknya Om Raymond itu dipercepat.
Tante Nawang juga udah beliin baju buat Putri.
Asli, ini bakal jadi makan malam terabsurd.
Makan malam terabsurd.
Gue juga denger kok lo sebut nama Mel.
Kenapa? Ada masalah lagi?
Riz, bentar ya.
Ih, gue tuh greget sama lo.
Atau jangan-jangan ada sesuatu yang lo sembunyiin dari gue.
Mulai lagi mikirnya ke mana-mana.
Siapa, gue jaga rahasia.
Duh, gimana nih?
Enaknya gue cerita ke Atta apa enggak ya?
Lihat apaan sih? Gue ada di sini loh.
Gak ada siapa-siapa di sono.
Di kampus ini yang paling ganteng gue doang.
Biasa aja dong.
Pangeran ada di depan situ.
Gue yakin banget.
Tasya sama Vanya lagi ngasih tahu ke Mel.
Terus gimana nih, lo mau cabut?
Gak usah, Gio.
Mau ngadepin Mel sekarang.
Sooner or later harus gue hadapin.
apakah lo di sana
ada apa mel
ada apa mel
ada apa mel
There?
Ada apa, Mel?
Harusnya gue yang nanya.
Kenapa kita nggak jadi ke New York, tau nggak?
Kasih gue alasan sekarang juga.
Ternyata lo udah tahu.
Kalau bokap gue sama daddy lo tuh ngerencanain ini semua.
Supaya kita ke New York bareng.
Tapi lo harus tau, Mel.
Kalau ini tuh cuma untuk bisnis dia.
Gue gak tau bakal ada lo.
Kayaknya emang semesta aja gak pernah mempersatukan kita deh.

Yang penting gue berangkat karena gue tau lo berangkat juga.

Seandainya nih kita beneran pergi ke New York.
Force apa aja gue sanggup kok.
Yang penting kita jadi ke New York.
Lo jujur sama gue ya, Mel.
Lo gak buta kan?
Gue tau kok lo ngadain giveaway di Instagram lo.
Untuk siapa pun yang bisa tahu keberadaan gue di mana.
Udah memperkuat kecurigaan gue kalau lo tuh gak buta.
Gue harus apa sekarang?
Kalian boleh nggak tinggalin gue berdua sama Mel?
Mel.
We'll see you later ya.
Oh my gosh, Vanya, that was so close.
Pangeran berani banget sih nanya Mel langsung to the point gitu.
Yes, of course. Gue sampai merinding sumpah.
Lo santai aja ya.
Lo gak usah tegang.
Lo jangan salah paham, Mel.
Gue cuma pingin kita selesain masalah kita.
Dan lo bisa jujur sama gue.
Ya ampun, gue bisa luluh kalau pangeran jadi lembut gini ngomongnya.
Apa gue jujur aja ya sekarang?
Mumpung pangeran juga kayaknya moodnya lagi bagus dan bisa ngertiin gue.
Apalagi tujuan gue bohong kan karena gue gak mau kehilangan dia.
Lo gak perlu takut, Mel.
Kalau selama ini lo ngerasa lo gak bisa jujur ke gue karena lo takut gue marah.
Gue kasih tahu ke lo sekarang.
Lo bisa cerita apa pun ke gue dan gue gak akan marah.
Lo serius mau ke New York kalau misalnya gue turutin semua kemauan lo?
Lo gak perlu takut.
Rasanya gue pengen jujur aja sekarang.
Gue yakin pangeran pasti mau maafin gue.
Lo mau kan jujur sama
Non Mel ke mana ya?
Dari tadi kok nggak kelihatan.
Dihubungi juga susah banget lagi.
Siapanya? Kok kalian berdua?
Ini Om Jojo disuruh Pak Bos suruh jemput.
Di rumah soalnya Noel nggak ada.
Kirain di sini.
Ya emang di sini, Om.
Tadi kita yang nganterin Mel ke sini.
Lah, terus sekarang Nono di mana?
Kayaknya sih kalau menurut aku masalah kebutaannya itu, Om.
Bener, kita takut deh, takut pangeran maksa kalau Mel tuh gak buta.
Aduh, Om Jojo bayangin aja kalau pangeran sampai tahu.
Kan bisa gawat Om Jojo, ini tuh bakal jadi kayak bom yang meledak merembet ke mana-mana.
Duh, gawat ini.
Lo sebenarnya apa, Mel?
Lo tenang aja ya.
Gue gak akan marah kok.
Gue janji gue akan dengerin lo.
Gue akan lebih menghargai kalau lo jujur sama gue.
gue kita kok lo bete sekalian
harplah ga belomavuta
udah diket manual